Kick off dari Presiden Joko Widodo di tengah lapangan Stadion Maguwoharjo, Sleman.
Menandai dimulainya turnamen yang diikuti 20 klub dari berbagai penjuru tanah air.
Tiba bersama sejumlah menteri Kabinet Kerja.
Presiden Joko Widodo disambut 35.000 penonton yang telah memadati Stadion Maguwoharjo, Sleman, Yogyakarta.
Antrean panjang penggemar sepak bola sudah terjadi beberapa jam.
Sebelum Presiden Joko Widodo tiba.
Para penonton ini harus mengikuti prosedur pengamanan presiden.
Dengan diperiksa menggunakan metal detektor sebelum memasuki stadion.
Hanya memberikan sambutan singkat, Presiden Joko Widodo kemudian turun ke lapangan hijau.
Bersama Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi, Menpora Imam Nahrawi, dan Sri Sultan Hamengkubuwono X.
Presiden Joko Widodo kemudian membagikan sejumlah bola kepada penonton.
Yang memadati tribun selatan maupun utara.
Dengan berlari, Presiden Joko Widodo kemudian menendang.
Bola di tengah lapangan sebagai penanda.
Dimulainya turnamen yang diikuti 20 klub ini.
Usai melakukan tendangan, Presiden Joko Widodo juga menyempatkan diri.
Menonton pertandingan pembuka yang mempertemukan Persipura Jayapura.
Dengan tuan rumah PSS Sleman.
Bagi klub, Piala Presiden merupakan ajang pemanasan.
Sebelum liga bergulir pada Maret nanti.
Adapun bagi PSSI, turnamen ini adalah alat untuk menguji.
Kesiapan perangkat pertandingan, terutama wasit.
Kedua, soal fair play juga sudah dikumpulkan oleh Ketua Umum di Kostrad.
Dan itu suatu langkah yang sangat maju dan suatu gebrakan untuk suatu sportivitas.
Antusiasme penonton terhadap turnamen Piala Presiden ini cukup tinggi.
Pada pertandingan pertama yang mempertemukan Persipura Jayapura.
Dengan tuan rumah PSS Sleman, seluruh tiket habis terjual.
Bahkan, banyak penonton yang rela membeli tiket bekas dari penonton lain.
Yang terlebih dahulu masuk stadion agar bisa menyaksikan pertandingan.
Teguh Supriyadi,